Yang terbilang cukup besar, namun juga anggaran yang terbilang fantastis.
Untuk gelaran pertemuan tahunan IMF World Bank Group di Nusa Dua Bali.
Pemerintah telah menggelontorkan ratusan miliar rupiah untuk sarana dan prasarana.
Annual Meeting atau pertemuan tahunan IMF World Bank Group.
Dana tersebut diperuntukkan bagi pembangunan underpass Ngurah Rai Bali.
Renovasi bandara, persiapan perkantoran delegasi, dan lain-lain.
Pemerintah telah mengalokasikan anggaran sekitar 855,5 miliar rupiah.
Anggaran tersebut merupakan jumlah pagu multi years yang dianggarkan oleh Kementerian Keuangan.
Dari tahun 2017 dan 2016.
Tak semuanya ditanggung pemerintah.
Bank Indonesia juga menanggung persiapan untuk hotel, lokasi acara atau venue.
Serta ruang perkantoran.
Untuk itu semua belum ada kalkulasi pasti dari BI.
Namun diperkirakan besarannya sekitar 200 miliar rupiah.
Untuk hotel, para delegasi akan membayar sendiri.
Pemerintah hanya membooking hotel.
Sementara untuk perkantoran delegasi.
Pemerintah menyiapkan 650 kantor di Nusa Dua.
Dari beberapa hotel di Nusa Dua Bali.
Hotel-hotel tersebut akan ditutup untuk satu bulan.
Sistemnya pemerintah menyewa dan disulap menjadi kantor.
Para delegasi akan membayar ke pemerintah Indonesia.
Dan masuk ke pendapatan negara bukan pajak.
Sementara anggaran untuk persiapan penyelenggaraan pertemuan tahunan ini.
Merupakan bagian dari anggaran.
Pemerintah di APBN 2018.
Seperti diketahui untuk infrastruktur sendiri.
Anggaran dipatok sebesar Rp410,7 triliun.
Berdasarkan data Kementerian Keuangan.
Peruntukan bagi Kementerian PUPR sebesar Rp107,4 triliun.
Berdasarkan pagu anggaran.
Sementara dana alokasi khusus atau DAK sebesar hampir Rp34 triliun.
DAK ini untuk mendanai kegiatan khusus.
Urusan Pemerintahan Daerah.
Dan sesuai dengan prioritas nasional.
Selain itu pemerintah juga mengalokasikan hampir Rp50 triliun.
Untuk Kementerian Perhubungan.
Juga investasi pemerintah baik di dalam maupun di luar negeri.
Dari anggaran tersebut,
Pemerintah menargetkan pembangunan jalan baru.
Jalan tol, serta jembatan di seluruh Indonesia.
Tak hanya itu, pemerintah juga mengucurkan dana untuk informasi.
Dan telekomunikasi di daerah.
Juga untuk masyarakat berpenghasilan rendah.
Pemerintah menganggarkan dana untuk pembangunan rusun.
Sebanyak 13.400 unit dan dana stimulan.
Pembangunan infrastruktur memang diandalkan Jokowi.
Yang terlihat pada APBN 2016.
Namun untuk 2019, pemerintahan Joko Widodo.
Tidak akan kembali mengandalkan sektor ini untuk pembangunan.
Melainkan sumber daya manusia berkualitas.
Proyek yang cukup besar dan mempertaruhkan nama Indonesia.
Sebagai tuan rumah, wajar jika angka tersebut fantastis.